Dan bukan cuma cerita Pak Waki saja yang memang disoroti oleh banyak orang ya, utamanya media.
Ada pula cerita inspiratif lain masih dari personel TNI.
Jadi ada seorang prajurit TNI berpangkat Serka menjadi inspirasi banyak orang atas perjuangannya membantu anak sekolah menyeberangi sungai dengan menggunakan tali dan papan.
Ya, pengabdian terhadap masyarakat juga ditunjukkan personel TNI yang membersihkan Sungai Citarum yang telah terkontaminasi sampah dan limbah selama bertahun-tahun.
Berbekal tali slek atau katrol, selembar papan dan bambu, Sersan Kepala Muhammad Darwis, prajurit TNI Korem 143 Ho Kendari, membantu sejumlah anak sekolah menyeberangi derasnya arus sungai Rantai Angin selebar 60 meter di Kolaka Utara, Sulawesi Tenggara.
Sebagai anggota Babinsa, aktivitas penuh resiko ini sudah dilakukan Darwis sejak 2012 silam.
Aktivitas warga menyeberangi.
Sungai tak bisa dihindari karena di Desa Maroko, Kecamatan Wawo, belum terdapat fasilitas pendidikan ataupun pasar.
Sehingga warga harus pergi ke desa Tinakari, Kecamatan Ranteangin untuk mendapatkannya.
Sedangkan di lain sisi tidak ada jalan alternatif lain yang menghubungkan dua desa tersebut.
Pengabdian Serka Darwis kemudian dilihat publik secara luas setelah salah satu fotonya diunggah dalam akun Instagram milik Kodam 14 Hasanuddin.
Berbagai pujian dan apresiasi kemudian diberikan kepada Serka Darwis.
Tak hanya itu, peristiwa ini membuat TNI menginisiasi pembangunan jembatan.
Hasilnya, Januari 2018, jembatan penghubung ini rampung dan diresmikan serta diberi nama Jembatan Gantung Serka Darwis.
Pengabdian tulus untuk rakyat juga ditunjukkan oleh personel TNI di

Prajurit dikerahkan untuk membersihkan Sungai Citarum yang tercemar limbah dan sampah selama puluhan tahun dalam program Citarum Harum.
Prajurit diterjunkan di kilometer 0 Situ Cisanti untuk pembersihan lingkungan.
Prajurit dibagi ke 5 sektor dengan masing-masing sektor sebanyak 200 prajurit.
Sedangkan 200 prajurit lainnya ditempatkan di kebun pembibitan pohon di situ.

Para prajurit ini terjun langsung bersama masyarakat dan tinggal di rumah-rumah penduduk sekitar.
Selain bekerja bersama masyarakat dalam membersihkan lingkungan,
Tugas mereka adalah melakukan sosialisasi dan edukasi kepada masyarakat.
Akan pentingnya kesehatan lingkungan, khususnya Sungai Citarum.